Penggunaan energi fosil pada kendaraan bermotor akan terus ditinggalkan dengan meningkatnya kendaraan motor berbasis baterai.
Melihat peluang ini, perusahaan listrik negara akan ikut berkontribusi memberikan layanan kepada pengguna motor berbasis baterai dengan menyiapkan sumber dayanya.
Ekosistem kendaraan listrik, sehingga akses dan pelayanan yang optimal bagi masyarakat semakin terpenuhi. Hal ini mengacu pada kenyataan bahwa kendaraan motor dengan menggunakan daya listrik diperkirakan akan terus menjamur. Pasalnya, keuntungan menggunakan motor listrik selain biaya operasionalnya lebih murah, juga mampu menurunkan emisi gas rumah kaca. Memang yang diperlukan adalah suatu upaya agar transisi ini berjalan dengan sangat smooth, dengan lancar. Nah, untuk itulah kita perlu membangun suatu ekosistem. Nah, ekosistem ini tidak bisa di-tackle PLN sendirian, IBC sendirian, Volta sendirian, Gesit sendirian, Alfa sendirian, tidak mungkin.
Nah, untuk itu kita perlu membangun suatu ekosistem dalam suasana kebersamaan.
Integrasi dengan para produsen motor listrik mampu memberikan kemudahan bagi pelanggan.
Hal ini dilakukan agar pelanggan tidak perlu lagi khawatir untuk penukaran baterai setiap ingin melakukan penggantian.